Pekan lalu dunia dihebohkan dengan virus ransomware WannaCry.
Yang melumpuhkan sedikitnya 200 ribu sistem jaringan komputer.
Di 150 negara termasuk Indonesia.
Isu keamanan siber pun kembali mencuat sebagai reaksi.
Sekaligus upaya pencegahan agar tidak terserang kembali oleh virus yang sama.
Ataupun bahkan yang lebih parah.
Lalu apakah langkah antisipatif agar terhindar dari kejahatan siber?
Anda merasa sudah berhati-hati?
Coba pikirkan kembali.
Tahukah Anda bahwa segala sesuatu yang menggunakan software
Dapat terserang malware dengan begitu mudahnya.
Ponsel, laptop, komputer Anda bisa terinfeksi kapan saja, di mana saja.
Dan bukannya tidak mungkin, data-data penting Anda akan hilang dalam sesaat.
Malware adalah sebuah program yang dirancang dengan tujuan untuk merusak.
Atau menyusup ke dalam sistem komputer.
Malware menginfeksi melalui email, internet,
Beberapa yang termasuk malware di antaranya.
Salah satu solusi untuk mencegah agar gadget tidak terinfeksi malware.
Adalah dengan security update.
Nah, inilah gunanya kalau kita memberikan software itu adalah software yang berlisensi dengan baik.
Karena salah satu layanannya adalah dikasih tahu kalau ada lubang.
Lubang tersebut.
Jadi kadang-kadang banyak orang apa?
Dikasih tahu, tapi tidak dilakukan.
Jadi bilang, "Mbak, ini bolong loh, tolong sekarang di patching, ditambal."
Oh iya, ntar aja lah kita pikir.
Ntar malam aja lah, minggu depan aja lah, tidak.
Selain update secara berkala, Anda tidak disarankan untuk menggunakan antivirus abal-abal.
Selain melanggar hukum, keamanannya tidak terjamin.
Namun, apabila sudah terlanjur terinfeksi,
Ada beberapa hal yang bisa Anda lakukan.
Yang paling penting dalam organisasi itu kan datanya, informasinya.
Save dulu tuh datanya itu.
Backup datanya itu secara offline ya, pindahin dulu.
Pastikan data yang offline itu tetap bisa diakses di lingkungan yang tertutup.
Tidak disambung ke internet.
Kalau sudah yang terkena malware ini ya harus diinstal ulang.
Cenderung meremehkan. Itulah makanya saya katakan kemarin itu peristiwa ini sebenarnya wake up call untuk kita semua.
bahwa yang namanya security itu sebenarnya ya harus di install ulang

Serangan bisa terjadi kapan saja.
Paradigma itulah yang harus Anda tanamkan dalam diri Anda.
Selalu waspada akan keamanan akun dan data Anda sebelum semuanya terlambat.